Kita awali informasi pertama, gempa magnitudo 6,9 yang mengguncang wilayah Jawa Barat pada Sabtu dini hari terasa hingga Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Besarnya guncangan membuat panik warga yang tengah beristirahat. Ada sejumlah bangunan yang dilaporkan rusak.
Gempa dengan magnitudo 6,9 yang mengguncang wilayah Jawa Barat Sabtu dini hari, getaran yang terjadi.
Dua kali berlangsung cukup lama hingga membuat warga panik.
Mereka berhamburan keluar rumah sambil menggendong anak untuk menyelamatkan diri.
Saat terjadi gempa, kebanyakan warga sudah tertidur.
Lumayan gempanya, Pak.
Lumayan juga lama.
Langsung bawa anak ini keluar, Pak.
Iya, langsung bawa anak karena takut ya. Takut apa?
Ada katakanlah rumah atau benda yang jatuh ke anaknya.
Makanya saya membawa anak yang sedang tidur keluar, bahkan yang lain itu dibawa keluar.
Video amatir menunjukkan getaran kuat gempa di kantor Bupati Tasikmalaya.
Sebagian plafon gedung berlantai 4 tersebut berjatuhan.
Petugas BPBD masih mengumpulkan laporan terkait kerusakan yang ditimbulkan akibat gempa tersebut.
Sementara akibat gempa yang terjadi pada Jumat malam, sejumlah rumah di Tasikmalaya, Jawa Barat rusak.
Bahkan seorang balita terluka akibat tertimbun reruntuhan bangunan.
Salah satu rumah yang mengalami kerusakan berat adalah rumah milik Ode.
Yang merupakan warga Kampung Sukaasih, Kelurahan Sumelar, Kecamatan Taman Sari, Tasikmalaya.
Akibatnya, satu anak balita Odeh tertimbun material sehingga mengalami luka yang cukup parah di tubuhnya.
Saat kejadian, Odeh sedang tertidur lelap bersama kedua anaknya ketika ada getaran kuat.
Ia berusaha untuk keluar. Namun karena panik, korban sulit membuka kunci pintu hingga sebagian rumahnya ambruk.
Terus Bertiga, ya bertiga bangunin anak. Terus saya berdiri buka kunci susah ya, karena saking Panik ya. panik ya. Terus bangunin Rapli mau keluar, keburu itu apa?
Dinding temboknya. Dinding temboknya ketimbun anak, ini sama genteng-gentengnya ini ketimbun semua.
Susah gitu mau.
Digendong anak teh cuman bisa diduduk tangannya doang.
Tarik-tarik aja gitu.
Ditarik tangannya, terus ininya ketimbun semua sama bata yang besar.
Gempa dengan magnitudo 6,9 juga turut mengakibatkan rumah bangunan.
Kerusakan di Rumah Sakit Singaparna Medika Citra Utama Tasikmalaya, Jawa Barat.
Bahkan seorang pasien yang tengah hamil terpaksa dievakuasi untuk menghindari runtuhan bangunan.
Gempa berkekuatan magnitudo 6,9 turut membuat pasien dan karyawan yang bertugas di Rumah Sakit Singaparna Medika Citra Utama, Tasikmalaya, Jawa Barat panik.
Seluruh pasien yang tengah dirawat dievakuasi keluar ruangan.
Mereka dirawat dengan menggunakan tempat tidur seadanya, bahkan sebagian harus duduk di tikar.
Salah satunya Tini Martini. Ibu yang hendak melahirkan ini harus dipapah suaminya saat gempa terjadi.
meski perut terasa sakit tini martini tidak bisa dihidupkan
Tak memiliki pilihan lain.
Ia meninggalkan ruangan persalinan karena takut tertimpa reruntuhan atap.
Tadi pas kejadian gempa itu ibu lagi ngapain?
Pas ada gempa langsung gimana, Bu?
Langsung bangun kaget. Kaget.
Terus gimana, Bu, habis itu?
Ya lari keluar. Lari di.
Iya, sama suami.
Rumah sakit SMC memastikan tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun sejumlah ruangan rusak.
Selain atap ambruk, dinding ruangan juga retak.
Kita sudah evakuasi seluruh pasien keluar tempat-tempat yang aman.
Sambil dilihat kondisi bangunan gitu, apakah terjadi keretakan.
Sementara semua ruangan sudah bisa dievakuasi kembali ke ruangan.
Kecuali dua ruangan sedang masih dilihat.
Ada kerusakan ya Pak ya?
Ada yang retak-retak sebagian yang di beberapa ruangan.
Jadi secara umum kondisinya aman.
Sejauh ini, pengelola RS SMC masih mendata total ruangan yang rusak akibat gempa ini. Deden Rahadian, Tasikmalaya.
Sementara itu, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika secara resmi telah mengakhiri peringatan dini tsunami.
Akibat gempa tektonik yang terjadi di sekitar wilayah selatan Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Status peringatan dini tsunami dinyatakan berakhir pukul 2.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Masyarakat diimbau untuk kembali ke rumah masing-masing dan mengikuti arahan aparat setempat.
Sampai pukul 2 lebih 26 menit, kami akhirnya setelah melihat semua data.
Tidak ada gempa susulan, tidak terjadi perubahan muka air laut.
Baik dari data sensor tide gauge kami ataupun dari observasi langsung oleh person kami di lapangan.
Maka setelah 2 jam dari perkiraan kedatangan tsunami,
Kami nyatakan potensi tsunami diakhiri.
Sehingga masyarakat kami himbau untuk segera kembali ke tempat masing-masing.
Sebelumnya gempa mengguncang wilayah selatan Pulau Jawa, tepatnya di Tasikmalaya dan Sukabumi, Jawa Barat.
Selain itu, Yogyakarta dan Jakarta juga turut merasakan.

badan bintang jawa barat yang dianggap sebagai tempat yang sangat penting untuk mengembangkan kemampuan dan yang dianggap sebagai tempat yang sangat penting untuk mengembangkan kemampuan
Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika sempat memberikan peringatan pertama gempa yang terjadi di Tasikmalaya.
Pada peringatan pertama, gempa diukur berkekuatan magnitudo 7.
Lokasi gempa berada di 8,03 Lintang Selatan dan 108,04 Bujur Timur.
Pada peringatan pertama ini, pusat gempa berada di laut.